Pemerintah Kota Bandung mulai tahun ini akan membebaskan pajak bumi dan bangunan bagi warga miskin.
Sebaliknya, pajak bumi dan bangunan warga menengah ke atas akan naik.
Di bangunan seluas 6 x 5 meter inilah,
Gugun Gunawan bersama istri, anak, dan ibunya tinggal di Desa Sukarasa,
Kecamatan Antapani, Bandung, Jawa Barat.
Tukang bangunan dengan penghasilan Rp750.000 per bulan menjadi salah satu warga.
Yang direkomendasikan untuk menerima program bebas pajak bumi dan bangunan.
Terbantu sekali ya. Harapannya ke masyarakat, ke pemerintah apa nih? Karena kan sekarang belum berjalan ya. Ya, ya harapannya sekarang pengennya sekarang-sekarang sih. Berdasarkan data Dinas Sosial Kota Bandung,
Lebih dari 63.000 keluarga di Bandung merupakan masuk
Namun Dinas Sosial hanya merekomendasikan 1.300 di antaranya.
Yang akan mendapatkan fasilitas bebas pajak bumi dan bangunan. Jenis rumahnya, bangunannya, walaupun tanah.
Persegi, tapi kita lihat dinding temboknya, lantainya, gentengnya itu bisa terlihat. Terus dari segi pemasukan, karena pemasukan sendiri ini kan mereka rata-rata rendah, ya. Sangat miskin ini pasti biasanya masuk di dalam golongan yang memang tidak berdaya.
Sehingga mereka harus mendapatkan jaminan.
Kebijakan pembebasan pajak ini diperkirakan menghilangkan potensi pendapatan daerah.
Sebesar 7 hingga 8 miliar rupiah.
Namun resiko tersebut akan ditutupi dengan kenaikan nilai jual objek pajak.
Atau NJOP bagi masyarakat ekonomi menengah atas.
Kenaikan 3 sampai 100% ini berpotensi menaikkan pendapatan sekitar 100.
Kalau kita kehilangan 7 miliar, kemudian kita ada tambahan 143 miliar.
Kan ini masih sangat menguntungkan.
Badan Pengelola Pendapatan Daerah Kota Bandung mulai mensosialisasikan.
Pembebasan pajak bumi dan bangunan bagi warga miskin ini Selasa lalu.
Rencana ini disambut positif oleh masyarakat, termasuk yang terkena kenaikan NJOP.
Sekarang nih kebutuhan.
Terus meningkat, tentunya dengan ada keringanan itu ya membantu.
Mendukung juga, mendukung sekali kalau memang benar miskin mah.
Jangan kayak dulu kan ada pembagian yang miskin-miskin tapi ada sumbangannya.
Rencananya, kebijakan ini akan mulai diberlakukan tahun ini.
Setelah kemudian didata oleh Dinas Sosial berdasarkan dengan kriteria warga miskin.
Badan Pengelola Pendapatan Daerah lalu kemudian memverifikasi.
Dan berhak untuk mensosialisasikan sebelum akhirnya memutuskan.
Kepala keluarga mana yang berhak untuk mendapatkan fasilitas gratis PBB.
Revita Ditarani, Bandung.